Komitmen untuk senantiasa menghadirkan pelayanan terbaik bagi nasabah.
Bank Sentral Asia menggelar expo di Jakarta dan empat kota besar di Indonesia.
Melanjutkan kesuksesan kegiatan BCA Expo sebelumnya yang menarik minat masyarakat.
September ini, BCA kembali mengadakan expo selama 3 hari.
Yakni pada 8 hingga 10 September 2023 di ICE BSD Tangerang.
Acara yang sama akan dilaksanakan di empat kota lainnya.
Seperti Bandung, Semarang, Surabaya, dan Medan.
BCA Expo menghadirkan 27 grup developer dan secara online lebih dari 100 grup developer.
Hal ini menjadikan tempat istimewa bagi pencari rumah impian.
BCA menggandeng 23 merek mobil ternama.
Seperti Mercedes-Benz, Porsche, BMW, Honda, kendaraan listrik berbagai merek ternama.
BCA juga menggandeng 29 merek motor.
Seperti Harley Davidson, Ducati, Yamaha, Kawasaki, dan motor listrik Alfa dan Polytron.
Sementara, BCA juga menawarkan program suku bunga KPR spesial.
Pembukaan expo dilakukan Jumat siang.
Dihadiri Direktur BCA Santoso, Direktur BCA Haryanto Budiman,
EVP Consumer Loan BCA sekaligus Ketua Panitia BCA Expo 2023 Welly Andoko.
Serta Wakil Ketua Panitia BCA Expo.

Dalam kesempatan itu juga dilakukan unveiling BMW i7 dan BMW XM di Indonesia.
Direktur BCA Haryanto Budiman dalam kesempatan jumpa pers mengatakan,
Acara expo ini untuk memberikan booster terhadap masyarakat.
Agar pencapaian pertumbuhan KPR dan kredit kendaraan bisa tercapai lebih tinggi.
Hasil daripada Expo First itu memang luar biasa bagus ya.
Jadi kalau Bapak Ibu sekalian lihat di pencapaian KPR kita,
Di pertengahan tahun 2023, KPR itu tumbuh 12%.
Dan KKB itu bahkan tumbuh 19,2%.
Jadi kalau saya berikan angka, outstanding KPR kita itu sekitar 114,6 triliun per Juni 2020.
Dan untuk KKB itu 51,4 triliun.
Karena kita masih memiliki target yang ingin kita capai di akhir tahun 2023 ini.
Dan mudah-mudahan dengan pencapaian dari
Expo ini bisa untuk kita mencapai target pertumbuhan kredit kita di kredit consumer.
Booth hunian dan kendaraan menjadi tujuan para pengunjung.
Ada yang sekedar melihat penawaran bunga KPR, juga ingin melihat unit motor besar yang diincarnya.
Ya, sebenarnya udah mulai tertarik ya.
Cuman memang sekarang pengen lihat unitnya, terus lihat promonya ada apa.
Ya ini tadi dari BCA juga menawarkan yang best lah.
Artinya rate-nya bagus.
Terus kalau misalnya mau DP, DP-nya juga kecil gitu.
Lihat ya kendaraan.
Lihat bunga KPR BCA-nya seperti apa.
Kalau Anda sedang mencari hunian impian dan kendaraan idaman,
Segera datang ke ICE BSD Tangerang dan melihat keseruan BCA Expo 2022.